Sejumlah pengendara di ruas jalan RE Martadinata Cikarang Utara, Bekasi Kamis siang.
Dikejutkan kehadiran keranda mayat yang diangkat oleh 4 orang mengenakan APD lengkap.
Yang lebih mengejutkan lagi, ada pocong yang melompat-lompat mendekati para pengendara.
Ternyata sang pocong malah membagi-bagikan masker kepada para pengendara.
Pengendara yang sempat terkejut mengaku senang mendapatkan masker.
Saya itu. Kita cara apaan? Ya, mudah-mudahan masyarakat cepat sadar gitu dengan adanya ini. Jadi apa namanya, penyakitnya bisa cepat teratasi gitu.
Kepolisian Resor Metro Bekasi gencar menggelar kampanye masker setelah Kabupaten Bekasi.
Kembali menjadi zona merah akibat kemunculan klaster industri.
Menurut polisi, peningkatan jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19.
Dipicu masyarakat yang mulai abai.
Mungkin ini pocong juga ikut prihatin, ya, sehingga juga ikut membantu.
Unik kami untuk bisa memberikan warna dalam rangka kampanye.
Sehingga kami ingin dampaknya bisa lebih terasa oleh masyarakat.
Polres Metro Bekasi akan terus melakukan kampanye masker.
Guna mengingatkan masyarakat pentingnya mengenakan masker.
Langkah ini dilakukan untuk menekan penyebaran COVID-19 di Kabupaten Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.